Aku juga pamit pulang. Mari. Kau memang tidak bisa diandalkan.
Bagaimana bisa kau dikalahkan anak-anak ABG itu?
Mereka mengeroyok aku secara licik, Kidayun.
Ke mana mereka sekarang?
Aku tidak tahu ke mana mereka pergi.
Itu masih ada di badan mereka, Kidayun. Ternyata mereka ada di dekat pantai.
Kita bergerak ke pantai sekarang.
Tiba di Lampung, sekarang sudah tiba di Bengkulu. Apa yang kita lakukan di Bengkulu ini? Arkam, bagaimana menurut
Sekarang pergi ke Kayu Lima.
Kalau Sakti juga menuju titik yang sama di Kayu Lima.
Dan jangan sampai.
Mimpi burukmu selama ini menjadi kenyataan.
Dan benar-benar terjadi.
Sekarang kita menuju Kayu Lima.
Saya sudah lebih baik sekarang.
Saya harus bisa keluar.
Agar saya bisa menyelamatkan Rajo.
Jangan kau paksakan, Kumara.
Aku ingin minta bantuan kepada leluhur.
Bisa menyelamatkan Rajo.
Saya bahkan rela mati demi menyelamatkan dia.
Bagaimana dengan Rajo Langit?
Rajo Langit menghilang di desa Kumayan.
Dan saya sudah berusaha mencari dia.
Tapi sama sekali saya tidak bisa menemukannya.
Aku yakin Rajo Langit.
Dalam keadaan baik-baik saja.
Belum saatnya dia keluar dari sana.
Saya bisa masuk ke dalam sana.
Desa Kumayan.
Tapi kenapa tidak bisa keluar, Datuk?
Itulah yang terjadi.
Tidak bisa keluar.
Masuk dengan sembarangan.
Di desa Kumayan itu.
Tidak bertemu ayah.
Ibumu pasti senang sekali.
Sudah bisa menginjakan kaki di Bengkulu lagi.
Apakah benar Rajo Langit dalam keadaan baik-baik saja?
Dalam keadaan baik-baik saja, Alang.
Dia sedang memulihkan lukanya.
Dan aku melihat aura besar.
Di rumah lebih karat.
Dan aura besar ini.
Jangan paksakan dia keluar dari sana.
Dalam kesempatan ini,
Rajo Langit bisa melakukan semedi dengan tenang.
Biarkanlah sementara ini.
Dia tinggal di desa Kumayan.
Tepat pada tanggal.
Aku setuju dengan apa yang Dato Tunggal katakan.
Itu bisa sangat berbahaya.
Kita tidak bisa memaksa.
Apa yang sudah menjadi petuah leluhur.
Memang aku sangat mencemaskan.
Lagi yang bisa kita buat. Iya. Rajo.
Itu berat. Jika kita
Rajo Langit dan kita semuanya.
Orang ini.
Semakin membuat leluhur murka.
Mari kita pergi dari sini.
Aku juga pamit pulang.
Sekarang rakitnya sudah siap.
Kalian kemasin barang-barang kalian.
Sudah aman, Put?
Bukankah itu mereka?
Iya, betul itu, Ki.
Kalau sudah di laut begini,
Aku tidak bisa menggunakan ilmuku lagi.
Itu pantangan ilmu yang aku miliki.
Kalian semua di sini ya.
Biar aku sama Sakti yang lawan mereka.
ayo atau kamu akan camek
Kalian gak apa-apa?
Ayo cepat kita pergi.